Lubang misterius tiba-tiba muncul di persawahan warga di Kampung Legok Nyenengang, Sukabumi, Jawa Barat.
Lubang berdiameter sekitar 6 meter dengan kedalaman 6 meter juga ini.
Kini menarik perhatian warga untuk melihatnya.
Lokasi persawahan itu berada dekat dengan jalan setapak sekitar 300 meter dari jalan Desa Kadudampit.
Jumat siang, di lokasi sejumlah warga berdatangan untuk melihat lubang misterius tersebut.
Kemunculan lubang misterius di Kampung Legok Nyenang, Desa Sukamaju, Kecamatan Kadudampit,
Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat, terjadi pada Kamis kemarin.
Lubang tersebut memiliki lebar diameter sekitar 6 meter dengan kedalaman sekitar 6 meter.
Pada dasar lubang ada dua lubang kecil lainnya.
Menurut warga, ada getaran saat kejadian kemunculan lubang tersebut.
Kemarin pukul 11.45, kejadiannya waktu siang.
Kebetulan lagi panas.
Nggak hujan. Anehnya tiba-tiba ada suara kayak yang longsor.
Tiba-tiba kayak gempa terus sebentar.
Orang-orang pada berlarian gitu kan, tiba-tiba ya begini adanya, ambruk.
Pemilik lahan sawah tak menyangka akan ada kemunculan lubang tersebut.
Warga sekitar lubang pun belum berani turun dan masuk ke dalam lubang.
Karena terus melebar dari sebelumnya 3 meter hingga mencapai diameter 6 meter.
Di pagar, Pak? Ini ya takutnya anak masuk sini kan.
Masih ada getaran.
Beruntung saat kejadian tidak ada warga yang beraktivitas di sawah.
Tepat pada lokasi lubang misterius tersebut.
Untuk menghindari korban jatuh ke dalam lubang karena terus melebar.
Jalan setapak menuju lubang kini dihalangi pagar bambu oleh pemilik sawah.
Ansa Suseno, Sukabumi.